Dan kita awali CNN Indonesia Today dengan informasi terkait penangkapan Ketua Umum Persatuan Artis Film Indonesia atau PARFI, Gatot Brajamusti.
Setelah menangkap Gatot Brajamusti, polisi juga menggeledah rumah Gatot di kawasan Pondok Pinang, Jakarta Selatan.
Dan dalam penggeledahan ini polisi menemukan senjata api dan juga ratusan butir peluru.
Kepolisian daerah Metro Jaya menyita beberapa senjata api dan ratusan butir peluru dalam penggeledahan rumah Gatot.
Gatot pun terancam dijerat dengan Undang-Undang Darurat Nomor 12 Tahun 19.
Selain itu, sejumlah barang bukti berupa aluminium foil, jarum suntik, bong, timbangan digital, botol bekas infus,
Serta alat bantu untuk keperluan khusus juga disita di rumah Gatot Brajamusti di Jalan Pinang Hijau nomor 06 Pondok Pinang, Jakarta Selatan.
Selain itu, polisi juga menemukan harimau Sumatera yang telah diawetkan.
Dan juga elang Jawa yang dipelihara dalam kandang.
Hal ini juga menyebabkan Gatot terancam pidana melanggar Undang-Undang tentang Perlindungan Satwa.